Kamu menantu kesayangan mama.
Kamu udah ngecewain kita semua.
Maafin aku ya, Ma.
Bu Chandra, saya harap kedatangan kami hari ini nggak mengganggu waktu Ibu ya.
Iya, kami dan Elsa datang ke sini ingin bicara baik-baik dengan Ibu dan juga Pak Chandra.
Tapi mohon maaf, Pak Chandranya lagi nggak ada di rumah. Lagi ketemu sama temennya.

Bu Chandra, saya dan istri saya.
Dan juga Elsa.
Kami datang ke sini mau.
Atas segala hal yang sudah diperbuat.
Termasuk kecelakaan yang menimpa Nino.
Peminjaman uang yang mengatasnamakan saya.
Untuk pengobatan saya.
di rumah sakit waktu itu
Kalau saya.
Tahu Elsa akan.
elsa menerima kecelakaan
Saya tidak akan.
melakukan hal ini
Apalagi.
Bikin saya dan keluarga saya.
Malu luar biasa.
Chandra atas segala hal yang.
Cara Elsa memang salah.
Sebenarnya semua yang dia lakukan.
Karena dia nggak mau kehilangan Nino.
Kami benar-benar minta maaf ya, Bu.
Kami sangat kecewa.
Atas apa yang
Sudah Elsa lakukan.
Menyakitkan keluarga kamu.
Terus terang ya.
Nolongin saya.
Saya.
Pengobatan Pak Surya.
Tapi nyatanya kan uang itu.
Yang nyelakain anak saya.
Kita benar-benar kecewa.
Ya aku mohon ya, Ma. Maafin aku.
Ya, Ma. Maafin. Sa, sa, sa. Udah, sa. Sa.
Papa juga pasti maafin kamu.
Saya udah sangat memaklumi.
Ya, mudah-mudahan ke depannya.
Jadi lebih baik ya.
Terus terang saya nggak bisa banyak bantu.
Kita berdua udah serahkan semuanya keputusan ini ke Nino.